Lo tau nggak cafe kopi yang ada di Sudirman dekat kantor gue?
Oh, enggak.
Cuman suami gue lagi sama selingkuhannya di cafe coffee itu.
Terserah lo mau ngapain aja, mau lo apain tuh mereka.
Terserah, gue udah gak peduli sama sekali.
Cuman jangan sampai mereka tahu kalau itu perbuatan dari gue.
Kalau gue yang nyuruh, oke?
Boleh gue apain aja, gebukin atau
Terserah lo mau apain, terserah. Gue udah gak peduli.
Dia selalu kasih kesempatan buat gue.
Untuk ngerjain orang-orang yang disayang oleh Boy.
Okay.
Lu bilang sama temen lo ya.
Kalau perlu lo gubukin tuh teman lo.
Emang kenapa, Kinar?
Kok lo marah-marah?
Ya sekarang Tristan dihajar sama temen-temen lo.
Kok jadi ngajar Tristan nih?
Perasaan Haikal bilang cuma mau cegah mereka ke puncak doang.
Tapi kenapa jadi ribut ya?
Kok lo malah diem sih?
Sama siang.
Siapa tuh yang congornya rese banget itu tuh ngehajar abis-abisan sih.
Si Tristan tau gak?
Kalau Tristan itu dulu ngejar-ngejar ceweknya.
Emang ceweknya laku?
Dulu Haikal sama Tristan sempat ribut.
Karena Tristan itu suka banget sama Cindy.
Ya wajar lah kalau mereka ribut.
Lagian kan itu emang masalah mereka dari dulu.
Ya itu kan dulu, sekarang ada gue.

Tristan itu cintanya sama gue doang.
Ya udah sih.
Lo ngomong tuh sana sama teman-teman.
Jangan kayak gitu.
Nanti gue bakal tegur si Haikal.
Lu gimana sih, Kal?
Kenapa Tristan pakai dihajar segala?
Apa benar lu sama Ian keroyok dia?
Boy, gue udah nahan diri, Boy.
Gue gak nyerang dia duluan.
Bahkan setelah dia nyerang, gue suruh anak-anak biar diam.
Malah dia nyerang Ian juga.
Ya emang sih Ian ngoceh terus.
Makanya dia nantangin gue sama Ian.
Lagian biarin aja sih, Boy.
Dia udah ngancam sepupu lu kan?
Dan dia harus dikasih pelajaran.
Iya, kalau gue tahu.
Cuman gue takutnya nanti si Tristan makin menggila sama ancaman ke gue.
Tapi kan seenggaknya dia nggak jadi ke puncak.
Lagian gue ngerasa gue udah mencegah perbuatan yang keji kok.
Dan gue gak mulai duluan.
Ya, jadi kita nggak di pihak yang salah.
Iya sih lo bener.
Gue takut Tristan balas dendam sama kalian.
Yaudah, thanks, Kal.
Boleh? Buset dah minta. Beli on, lu mah.
Gratis mulu lo, beli.
Udah, Din, lo gak usah mikirin gitu.
Oki sama Bella tuh belum tentu pacaran.
Bisa aja kan mereka cuma teman biasa.
Jadi lo gak usah cemburu gitu.
Lo mau gue percaya mereka cuma teman biasa?
Bu Meti, kalau mereka cuma teman biasa.
Masa sering banget jalan bareng gitu sih?
Tadi temen kamu itu kenapa?
Eh, ini ada ini buat dibagi-bagi aja.
Makasih ya.
Itu lu ngapain malah bawa Bella ke sini, Ki?
Ntar yang ada kalau Dhani sama anak-anak Alpha lihat.
Lo makin salah paham yang ada.
Gimana ya gue jelasin sama lo ya?
Gue tuh sengaja bawa Bella ke base camp aja itu.
Biar gue gak dicemburuin lagi sama si Willy.
Gue gak pengen dikira gue tuh masih pacaran sama si Nadine.
Gue nggak pengen.
Yang lo bilang sih benar.
Dengan lo bawa Bella ke sini ya pasti Willy jadi gak salah paham lagi sama lo.
Gak bakal cemburu.
Gue gak pengen banget antara gue, Willy, atau Aje jadi ada masalah atau pecah.
Gue gak pengen.
Enak kita makan berdua.
Lu jangan deket-deket lagi ya sama maknya Meli.
Gue kagak demen.
Kok Mpok ngelarang saya begitu sih, Pok?
Emang kenapa?
Kita kan belum ada hubungan apa-apa, Pok.
Siapa bilang kita kagak ada hubungan apa-apa ya?
Lu kagak kenapa-napa kan?
Bukan lu yang ngelamar gue, tapi gue bakalan ngelamar lu.
Lu mau
Nah, gitu dong.
Kok kita kagak romantis ya?
Kita kan jadian di terminal nih.
Di mana-mana kan yang namanya laki-laki kan.
Yang nembak duluan ke perempuan.
Nih empok yang nembak saya duluan.
Saya jadi kagak enak gitu.
Udah, kagak usah pakai romantis-romantis.
Kita pikirin bagaimana caranya.
Saya kan kudu cari modal dulu, Pok, buat.